Rakabuming Raka menyebut Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto meresahkan terkait pernyataan Hasto yang menyebut dirinya sering bohongi PDIP.
Gibran menilai pernyataan yang disampaikan Hasto selalu meresahkan dan terus berpikiran negatif.
Padahal Gibran menyebut dirinya selalu berpikir positif, terutama soal silaturahmi pasca Pilpres berbanding terbalik dengan Hasto.
Sebelumnya Gibran juga sempat mempertanyakan alasan Hasto meragukan harapan Gibran agar Jokowi dan Megawati bertemu hingga menyebut dirinya kerap membohongi partai.
Lebaran sudah berlalu, namun rencana silaturahmi antara Presiden Jokowi dengan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri nampaknya belum menemui.
Dari banyaknya alasan pertemuan belum terjadi, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto membantah tudingan Ketua Umum Relawan Jokowi Mania, Immanuel Ebenezer.
Yang menyebut dirinya lah yang menghalangi pertemuan antara Jokowi dan Megawati.
Hasto menegaskan bahwa Ketum PDIP Megawati punya sifat kenegarawanan yang punya jiwa besar.
Sehingga hanya akan bertemu dengan pihak yang memperjuangkan nilai luhur dan kebangsaan.
Agar negara ini bisa keluar dari masalah yang kompleks.
Ya, Bung Noel kan nggak tahu bagaimana Ibu Mega memiliki sikap kenegarawanan.
Dan apakah perlu saya bacakan komentar dari ranting-ranting?
Teman-teman pers silakan dicek dari bawah.
Itu mereka menjadi benteng bagi Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dan juga kita menjadi benteng di dalam menjaga masa depan kita.
Dengan pihak-pihak yang betul-betul memikirkan bangsa dan negara agar kita bisa keluar.
Meski demikian, Ketua Tim Kerja Strategis Prabowo Gibran Bahlil Lahadalia
Meyakini Jokowi Mega merupakan dua tokoh yang bersahabat.
Dan memiliki perasaan yang sama untuk saling berbicara satu sama lain.
Menurut Bahlil, peluang pertemuan antara Mega dan Jokowi pun masih terbuka lebar.
Sehingga sebaiknya tidak terburu-buru.
Jangan menyamakan perasaan Mega dengan pernyataan Sekjen PDIP.
Hasto Kristiyanto soal nihilnya peluang pertemuan Mega Jokowi.
Presiden Jokowi, Ibu Mega ini kan tokoh bangsa.
Ya kita lihat aja, pasti mereka punya hati yang baik untuk negara.
Ya. Tidak perlu kita merasa gerasa gerusu.
Pastilah dua tokoh ini kan, dan mereka kan bersahabat ya.
Tapi kemarin Mas Hasto terkesan resisten, Pak, dengan wacana pertemuan Pak Presiden dengan.
Pikiran Ibu Mega sama pikiran Bapak Presiden.
Nggak bisa disamakan dengan pikiran Pak Hasto.
Ibu Mega itu presiden tokoh besar.
Masa mau disamain dengan pemikiran yang orang nggak pernah jadi presiden?
Upaya Jokowi untuk bertemu dengan Ketum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Memang dianggap krusial bagi banyak pihak.
Jelang transisi pemerintahan baru nanti.
Karena dalam politik tak ada lawan abadi.